Pernyataan Saka Tatal, walaupun sudah dipidana ya, saya dorong mereka untuk mengajukan.
Pernyataan Saka Tatal, walaupun sudah dipidana ya.
Saya dorong mereka untuk mengajukan PK atau.
Terkait nah ini unprofessional conduct dari awal.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.